Ya, kamu memang harus kasih tau Irfan.
Tolong yakinin Om Irfan ya.
Bener-bener yakinin dia kalau mama itu gak bersalah.
Supaya mama bisa keluar dari sana.
Cuma kita berdua aja di sini.
Mbak akan jagain kamu.
Di depan juga ada pengawasnya Mas Al. Ya.
Karena ada yang bisa macam-macam sama kita.
Aku takut banget, Mbak. Iya, banget.
Banget.
Ya, kamu tenang dulu.
Nanti ada dokter yang akan datang ke sini juga.
Untuk periksa keadaan kamu.
Udah.
kalau gitu saya tunggu dulu dok
Masih ingat sama saya?
Jessica ini sepupu saya, dok.
Oh, jadi masih kerabatnya Bu Andin ya?
Jadi gini dah, tadi Jessica tuh pingsan karena teringat dari masa lalunya.
Makanya tadi saya langsung manggil dokter untuk cek.
Kondisi Jessica.
Oke, kalau gitu saya mau bicara sama Jessica ya.
Ya sudah, gak apa-apa.
Diomongin secara baik-baik ya.
Mbak tinggal dulu sebentar ya.
Mbak gak akan ke mana-mana, Mbak cuma di depan. Oke.
Ya, silakan dokter.
Saya masih takut, dokter.
Saya baru tahu.
Saya salah selama ini.
Ya, halo. Halo bos, bos ini.
Saya dari sini.
Bos, saya nggak mau dipenjara 20 tahun, Bos.
Bos bakal keluarin saya kan?
Sial, kenapa Wira telepon saya pakai nomor kepolisian?
Kalau ditelusuri saya bisa kena.
Jangan sebut nama saya, paham?
Nanti saya pasti akan urus.
Kamu sebut nama saya, awas kamu.
Kamu tunggu di mobil ya, Nok.
Keadaan Jessica sudah lebih stabil.
Tapi dia masih mengalami shock yang berat.
Dia baru tahu pelaku pemerkosanya itu tadi.
Ini pasti sangat berat buat Jessica.
Apalagi pelaku adalah orang yang cukup dekat dengan dia.
Ya, saya paham sih, dok.
Tadi saya sudah kasih Jessica obat antidepresan.
Saya juga sudah tinggalkan obat tidur.
Jadi kalau misalnya nanti sulit tidur, tolong dikasih aja sama Bu Andin ya.
Tapi saya mohon Bu Andin temani Jessica.
Karena kondisinya belum stabil.
Ya pasti saya akan selalu temenin kok, Dok.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Tapi nanti kalau ada apa-apa dengan Jessica, tolong hubungi saya ya.
jangan lupa bu andin ya
Ya, terima kasih banyak.
tuh aku terasa benar benar leuk
aku mau dari batik sana ke kelihatan excluded

tiga jalan ke rumah
hanya adonan kenapa
Makasih banyak.
Aku bisa lebih tenang karena ada Mbak Andin di sini. Makasih ya, Mbak.
Mbak, aku boleh minjem handphonenya Mbak Andin gak? Aku harus telepon papa, Mbak.
Aku harus kasih tahu soal si Iqbal.
Karena selama ini aku salah, aku kira.
Karena Dennis ternyata.
Ternyata Bang Iqbal pelakunya, orang kepercayaannya papa. Aku harus kasih tahu.
Harus tahu papa, Mbak.
Kalau Jessica kasih tahu Irfan siapa pelaku sebenarnya.
Mungkin Om Irfan akan sadar kalau Mama Rosa gak bersalah.
Om Irfan pasti akan bebasin mama.
Ya, kamu memang harus kasih tau Irfan.
Tapi aku minta sama kamu tolong yakinin Om Irfan ya.
Dia kalau mama itu nggak bersalah.
Supaya mama bisa keluar dari sana.
Handphone taruh di mobil aja deh.
Atau juga di dalam juga nggak bisa bawa HP.
Oh, ini tolong di charge ya handphone saya.
Pakai charger mobil.
Biar bapak aja deh yang nelpon nanti.
Papa gak angkat teleponnya, Mbak.
Mungkin papa kamu lagi sibuk ya.
Kasih waktu dulu sebentar, nanti telepon lagi.
Ya udah, kamu nenangin diri kamu.
Udah seger mandi.
Nih ada paket.
Yang satu buat Bu Andin, yang satu buat Ayang Kiki.
Asik asik belanja online mulu dia.
Ya, namanya juga perempuan.
Papa sama Mama udah pulang belum?
Pak Uya balik lagi ke depan ya.
Mau jagain gerbang, permisi.
Kok lama banget ya, Cus?
Kita kasih makan kuda poni yuk.
Aku cuma mau main sama kuda poni.
Gak ada papa.
Gimana kalau main sepeda?
Sepedanya gak ada papa juga.
Oh, Ncus tahu.